Lukisan anggrek ini dari mana ya?
Dari pemiliknya langsung?
Oh enggak, Mbak. Saya pelukisnya itu nggak mau muncul namanya gitu.
Padahal namanya tuh sedang naik banget di kalangan pecinta seni.
Saya beli lukisan ini dari galeri dekat sini.
Punya kartu nama galerinya?
Oh, kebetulan saya ada kartu namanya.
Boleh. Aduh, makasih banyak, Pak. Ya, sama-sama, Mbak.
Dulu ya. Baik, makasih.
Rencana ingin
Dan nanti kalau bisa, Mas, lukisannya ditaruh di sebelah sini aja.
Kalau lukisannya Anggrek aja gimana, Pak?
Baik, kalau begitu saya pesan lukisannya dua.
Semua yang aku lihat, aku bisa lukis.
Aja nggak bisa melukis wajah kamu.
Nggak marah kan? Bukan berarti aku nggak bisa lukis.
Aku ngelupain kamu.
Ada satu hari pun.
Aku lewati tanpa melupakan kamu.
Aku selalu ingat sama kamu.
Baru sembuh langsung kerja.
Iya, nggak apa-apa, aku udah baikan.
Masih nggak enak sama kamu itu loh.
Soal bapak kemarin rasanya.
Enggak lah, nggak apa-apa.
Kerjaan Cahaya udah bersih nih.
Memang benar udah baikan?
Bagus, pagi-pagi nggak kerja malah pacaran.
Ibu sirik aja, Bu.
Tuh, lorong kamar mayat itu belum kamu pel kan?
Udah, Raka, aku juga harus kerja. Kamu kerjain pekerjaan kamu ya.
Jangan marah-marah mulu, makin tua lu.
Ini kopinya, Bos.
Eh, makasih ya.
eh makasih ya
Tumben bos hari ini serius banget kerjanya.
Gue mesti buru-buru selesaiin ini.
Mau pergi ke mana, Bos?
Mau ikut benar?
Bosan kerja di sini lo berarti ya?
Lo ngapain ikut-ikut lu jagain sini?
LSM, ngerti nggak?
Ikut aja.
Bos mau pesan apa lagi, Bos?
Gue pesen sekarang lo keluar aja dari sini ya.
Kita kamu telepon Bu Ani tadi.
Ali, bilang sama Pak Richard, meeting jalan terus lewat telekonferensi.
Tunggu, tunggu, tunggu, stop, stop, stop.
Kamu, tolong bawakan saya bolpen dan kertas.
dan antarkan ke kamar vvip berapa disini
Ini berapa sih, Cepat, 15. 15. Ayo cepetan.
Ya, mana tadi saya suruh kamu telepon.
Pak, walaupun saya di rumah sakit, semua sesuai schedule.
Tidak ada yang berubah.
Saya jamin, Pak.
Tadi kan saya suruh kamu bawa.
Sudah tahu laptop itu napas saya.
Kamu udah telepon Bu Sita belum?
Kasih tahu dong laporannya apa? Gimana sih kalian ini?
Ibu, saya mau tanya soal ini, Bu.
Soal tender yang sudah kami kirimkan.
Kira-kira sudah ada jawaban belum ya, Bu?
Baik, saya tunggu ya, Bu.
Ini bolpen sama kertas saya taruh sini, saya permisi.
Eh, kamu nggak lihat? Saya ini lagi pegang telepon.
Tangan saya cuma dua.
Teleponnya juga ada dua.
Untuk nulis-nulis, untuk ini itu.
Kamu tulis apa yang saya sebutin.
Nih teleponnya nggak nyambung lagi.
Saya memerlukan materi promosi yang lebih agresif.
Karena terbukti bahwa materi promosi yang sudah diberikan kemarin tidak menaikkan jumlah.
Kalau nulis, lihat kertasnya.
Kamu mana, saya nggak dengar kamu telepon.
Maaf, Mbak, agak ganggu sedikit.
Soalnya saya mau pasang lukisan yang baru saya beli ini. Ah.
Bapak dapat lukisan anggrek ini dari mana ya?
Dari pemiliknya langsung?
Oh enggak, Mbak.
Saya pelukisnya itu nggak mau muncul namanya gitu.
Padahal namanya tuh sedang naik banget di kalangan pecinta seni.
Saya beli lukisan ini dari galeri dekat sini.
Galerinya dekat sini?
Bapak punya kartu nama galerinya?
Oh, kebetulan saya ada kartu namanya.
Oh, boleh, Pak. Ya. Boleh saya minta ya?
Boleh. Aduh, makasih banyak, Pak.
Saya permisi dulu ya.
Ini lukisan.
Lakunya cepet banget.
Banyak wartawan seni yang hubungin gue mau ngeliput lo.
Lo nggak mau diekspos sesuai permintaan lo.
Terima kasih banget, Pak.
Nih, cek pembayaran lukisan lo yang udah laku.
Terima kasih banget. Ya.
Satu lagi saya juga minta.
Atau mau tahu tentang diri saya?
Bilang aja nggak tahu lah.
Ibu, ini udah selesai.
Iya, revisinya langsung dikirim.
Saya nggak akan pernah.
Iya, saya nggak akan pernah ngecewain kamu, Reza.
Sorry, sorry, tadi ada gangguan sedikit.
Kamu ambil laptop aja lama banget.
Kamu tanya bunga yang kita kirim ke PT Mahakarya Abadi itu sudah sampai atau belum?
Harusnya mereka kasih laporan dong.
Ali, kamu jangan berdiri aja dong.
Kamu tanya di kantor tuh ada apa?
Apakah ada perkembangan ini itu.
Ya, Bu, ya, Bu. Sita, cepetan. Wow.
Pekerjaan kamu bagus sekali.
Kamu bisa mencatat semua omongan saya tanpa ada yang ketinggalan satupun.
Enggak, bisa dipakai Walaupun titik komanya juga pas.
Apaan ini semuanya?
Nanti aku telepon lagi ya. Bye.
Ini rumah sakit.
Iya dok, tapi.
Kalau ibu mau cepat sembuh.
Suruh semua staf ibu keluar dari ruangan ini.
Udah, kalian keluar sana.
Tapi jangan lupa, itu ditelepon.
Schedule jangan ada yang berubah.
Kabarin saya ya.
Sita, florisnya jangan lupa ditelepon.
Eh, bilangin sama sekretaris saya.
Schedule yang besok diundur aja, jangan dibatalin.
Semua udah siap. Heeh.
Udahlah.